Ram. Mereka tetap menikmati hidup mereka. Walaupun tinggal 2 bulan, nggak punya kaki, dan nggak bisa ngeliat. Tapi mereka bersyukur karena mereka masih bisa hidup di dunia ini. Aku mau kamu juga seperti mereka, Ram. Karena kamu jauh lebih beruntung daripada mereka. Kamu nggak menderita penyakit keras.

sampai jumpa di video selanjutnya

Sama kamu, Baja. Kamu nggak salah. Karena itu, Baja, kamu jangan nyakitin diri kamu sendiri. Aku udah gak tahan. Apa lo tahu? Baja ninggalin sekolah setelah kejadian itu. Baja juga ninggalin kehidupannya termasuk orang tuanya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sih, Ram? Kamu itu kan petinju. Harusnya kamu sayang sama tangan kamu. Aku tuh pernah dengar kalau tangan itu ibarat nyawa bagi
Seorang petinju. Oh ya, abis ini aku mau visit pasien. Kamu temenin aku ya.
Nemenin lo? Iya. Yuk. Rama, coba kamu lihat bapak itu.
Bapak itu divonis terkena kanker stadium 4.
Dan hidupnya diperkirakan tinggal 2 bulan lagi.
Sekarang kamu lihat ibu itu.
Dia sakit diabetes.
Dan 2 hari yang lalu kakinya baru aja diamputasi.
Dan anak itu.
Untuk selamanya.
Tapi apa kamu ngeliat mereka kalau mereka itu sedih?
Menderita dan menyesali nasib mereka.
Mereka tetap menikmati hidup mereka.
Walaupun tinggal 2 bulan.
Gak punya kaki.
Tapi mereka bersyukur karena mereka masih bisa hidup di dunia ini.
Aku mau kamu juga seperti mereka, Ram.
Karena kamu jauh lebih beruntung daripada mereka.
Kamu nggak menderita penyakit keras.
Dan organ tubuh kamu juga masih lengkap.
Kamu merasa bersalah atas kematian Dika.
Tapi cukup, Ram.
Selama ini tuh kamu udah menderita.
Jangan tambah lagi penderitaan.
Kamu.
aku tahu kamu sangat mencintai dia

kamu lupakan semua kenangan kamu bersama ratu
Tapi sekarang jalan yang
untuk ketahuan kamu
tapi kamu harus lupakan
kamu harus lupakan semua kenangan kamu bersama ratu

Membuat orang bahagia.
Jadi kalau kamu mencintai dia hanya membuat kamu sakit dan terluka.
Lebih baik kamu hentikan semuanya sekarang.
Kamu lupakan semua kenangan kamu bersama Ratu.
Dan pelan-pelan kamu hapus dia dari hati kamu.
Aku tahu, Ram.
Itu pasti susah buat kamu.
Tapi itu juga bukan sesuatu yang mustahil.
Sebagai teman kamu,
Aku akan bantu kamu melupakan dia.
Makasih ya.
Jadi, apa yang bisa saya lakukan untuk Bapak?
Kamu menyelidiki orang yang bernama Rama.
10 tahun yang lalu dia sekolah di SMA Nusantara.
Siapa itu Rama?
Pokoknya kamu selidiki tentang dia semua.
Beri saya waktu dalam seminggu ini.
Saya akan usahakan.
Dan saya pasti akan menemukan orang itu untuk Bapak.
Dan saya akan memulai.
Pencarian saya sekarang juga.
Kalau begitu saya permisi, Pak.
Papa pasti menemukan orang yang bernama Rama.
Dia harus mempertanggungjawabkan perbuatannya terhadap kamu.
Ya ampun, kenapa sih aku nggak bisa berhenti untuk mikirin dia?
Seharusnya aku benci sama dia.
Sebenarnya Kak Dika juga salah.
Kak Dika memang menderita.
Tapi Rama juga menderita, Kak.
Bukannya Ratu mau belain Rama.
Tapi sampai detik ini.
Ratu nggak bisa berhenti mencintai dia.
Non Ratu ngapain di dapur, Non?
Iya, pengen masak aja, Bi.
Angin apa yang membuat Non Ratu itu masak?
Enggak, iseng aja.
Gimana sih ini ngebaliknya kok susah banget sih? Tuh kan.
Non, dibolak-balik juga percuma.
Ini telur sudah gosong, nggak bisa dimakan.
Sebenarnya Non Ratu itu pengen masak apa sih?
Ini Non, udah jadi nih nasinya.
Yaudah, nanti Bibi taruh sini ya.
Loh, Non, kok ditaruh tempat seperti itu sih, Non?
Emangnya buat siapa, Non?
Buat Ratu, buat bekal di kampus.
Iya, buat